Dapet nggak janda miskinnya?
Kita udah nyeleksi beberapa janda miskin.
Dari beberapa desa.
Nah, akhirnya kita dapetin.
Seorang janda tua.
Anaknya ada 11, cucunya ada 23.
Nah, anak yang 11 itu.
Cucunya yang 23 itu.
Semuanya anak yatim dong.
Betul tuh juragan.
Sekarang kita berangkat ke sono.
Ane mau nikahin tuh janda.
Tapi juragan, janda tua itu umurnya 60 tahun lebih.
Nah, kalau begini.
Ane bisa kabur dari Pak Haji.
Lewat pintu dapur aja deh.
Mulai kelihatan nih.
Masih gelap aja ya.
Lilinnya dua kalau gitu.
Tuh Pak Haji nekat bener ya.
Apa orang kebakar?
Juragan, kok rumahnya mati lampu?
Di rumah saya kagak mati lampu.
Di rumah penduduk lain juga kagak mati lampu.
Wah, pantas si keringnya tuh dimatiin.
Juragan, ini sorbannya Haji Bahrul.
Di kampung nih yang punya sorban kayak gini cuma Haji Bahrul, juragan.
Kok juragan bisa punya sih?
Kalau juragan mau minta baik-baik.
Jangan mencuri seperti itu, nggak bagus.
Tuh, saya pikir itu sorban bawa rejeki.
Malah bawa sial buat saya.
Juragan, mana mungkin ada sorban yang mendatangkan rejeki.
Kalau mau rejeki, kerja keras.
Mohon petunjuk kepada Allah.
Kalau kita minta rezeki sama sorban.
Dosa besar, apalagi sorban ini sorban curian.
Dosanya berpuluh-puluh kali.
Kalau juragan pengen rejeki banyak.
Nikahilah janda tua miskin yang banyak anak.
Allah pasti akan memberikan rezeki yang berlimpah-limpah pada juragan.
Kawinin janda yang banyak anak.
Ah, aneh timpen ntar ente.
Ane timpe ente ngomong sekali lagi.
Gak mungkin nih. Waduh, ini gak mungkin nih.
Ane punya fulus. Ane punya fulus.
Ane punya emas di sebelah sini.
Ane punya surat-surat berharga semuanya.
Aduh, kenapa pada hilang semua ya?
Nikahilah janda tua miskin yang banyak anak.
Allah pasti akan memberikan rezeki yang berlimpah-limpah pada juragan.
Ente berdua mesti cari janda tua miskin yang punya anak banyak.
Untuk apa, Juragan?
Untuk apa? Untuk apa?
Udah cari aja. Biar kate ampe pelosok kampung.
Ente berdua mesti dapet.
Kamu kok nggak pernah hubungin aku lagi sih?
Rasanya sejak aku ngutarin cinta aku sama kamu,
Kamu mulai menjauh dari aku.
Kamu marah ya sama aku?
Enggak, mungkin cuma perasaan kamu aja, Vian.
Dan kebetulan akunya juga pas banget lagi sibuk.
Jadi belum sempat untuk nelfon kamu.
Nggak boleh. Perempuan sama laki-laki berduaan di tempat sepi seperti ini.
Udah, ente pergi buruan.
Sebentar deh, ini maksudnya apa ya?
Juragan Ali datang-datang terus tiba-tiba marahin Alfian.
Temen bukan, saudara bukan, pacar apalagi.
Terus dia ini siapa deket-deket sama kamu?
Dia itu calon suami saya yang datang dari Jakarta.
Oh, ya udah kalau gitu.
Saya permisi dulu.
Memang dasar perempuan hatinya gampang berubah-ubah.
Kemarin dia datengin aneh.
Sekarang udah sama laki-laki lain.
Nggak bisa dipercaya.
Dapet nggak janda miskinnya?
Kita udah nyeleksi beberapa janda miskin dari beberapa desa.
Nah, akhirnya kita dapetin seorang janda tua.
Anaknya ada 11.
Nah, anak yang 11 itu janda semua.
Cucunya yang 23 itu.
Semuanya anak yatim dong.
Betul tuh juragan.
Sekarang kita berangkat ke sono.
Aneh mau nikahin tuh janda.
Jande tua itu umurnya 60 tahun lebih.
Udah gitu sakit-sakitan.
Hampir mau koit.
Aminah binti Sulaiman.
Dengan mas kawin tersebut.
Ya, ya, Ibu.
Kenapa nih?
Jantung ibu kambuh kayaknya.
Bawa ke rumah sakit.
Akbar. Meja.
Kardus bisa naik. Lagi.
Aduh, itu keramik dinasti Ming aneh pecah, harganya mahal.
Aduh, ada gempa lokal, juragan.
Gempa lokal mati lu buta.
Udah beresin buruan, kepala gue udah mau pecah nih.
Juragan sih pakai nikahin janda tua yang banyak anak, banyak cucu.
Kayak di dunia ini kagak ada perawan lain aja.
Hidup juragan malah apes.
Baru seminggu menikah, juragan kudu ngeluarin duit banyak buat biaya rumah sakit istri juragan.
Belum lagi biaya anak dan cucu yang nakal-nakal kayak begitu tuh.
Apa Juragan Ali? Kok teriak-teriak? Stres lagi?
Saya stres berat, Pak Haji.
Tapi apa? Hidup saya tambah susah, Pak Haji. Berantakan semuanya.
Eh, juragan, saya tidak pernah menipu siapa pun.
Yang saya katakan itu bukan kebohongan.
Jika kita menafkahkan sebagian harta kita kepada janda miskin dan anak yatim, Allah akan memberi kita rezeki yang berlipat ganda.
Rezeki itu bukan hanya berbentuk uang.
Kalau kita diberi kesehatan dan dijauhkan dari bencana, itu juga namanya rejeki.
Apalagi sekarang juragan sudah menikahi janda miskin yang banyak anak.
Karena nanti kalau juragan sakit, akan ada yang merawat juragan.
Ah, kirain bentuknya duit, Pak Haji.
Saya pamit dulu, Pak Haji.
Mau apa lagi kamu ke sini?
Saya datang kemari mau minta maaf.
Sama kamu, Aisyah. Saya tahu.

Aisyah, tunggu dulu Aisyah. Dengarkan.
Minta Aisyah, tolong Aisyah. Saya tahu, saya sudah.
Menyakiti kamu, saya tahu itu.
dengarkan aku dulu aisyah

Sampai jumpa.
saya sudah sangkut menyakiti kamu